lo mau mel unfollow kita terus followersnya yang banyak banget itu ntar ikutan nge unfollow kita juga

Ternyata papa sama sekali gak peduli sama kondisi gue.
Bahkan papa lebih rela kehilangan gue daripada bisnis dan perusahaannya.
Itu aja ya pesanannya.
Bisa gak sih usus goreng? Gak usah ngagetin gue.
Lagian lo ngapain sih bengong di sini? Bukannya bantuin gue kerja.
Malah bengong merenungkan nasib di sini.
Siapa juga yang merenungi nasib?
Gak ada kok.
Ya, makanya kerja, kerja, kerja.
Bawel banget sih lo tuh.
Kalau lo gak mau kerja di sini, mendingan lo sekalian aja pergi dari sini.
Gue juga gak mau kali punya partner kayak lo.
Maafkan saya, Tuan Putri.
Saya paling nggak suka ya ada pembulian di sini.
gak ada masalah apa apa
Gak ada masalah apa-apa kok, Pak, di sini.
Saya udah biasa kok diginiin.
Memang sudah cerita hidup saya selalu direndahkan oleh orang lain.
Tapi gak apa-apa, saya sama sekali gak merasa dibully kok.
Malah saya senang.
Saya anggap ini sebagai hal yang positif.
Mungkin memicu saya untuk bekerja lebih baik dan lebih semangat lagi.
Berdasarkan pengalaman, Pak.
Putri, kamu harus contoh pangeran.
Dan saya nggak mau lihat ini kejadian lagi.
Kamu ikutin nih semua apa yang diperintahin pangeran.
Dia paling benar berdasarkan pengalaman.
Yaudah, kembali tugas.
terima kasih pak

Sampai jumpa.
Aku.